Berada di Kecamatan Babakan Madang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Wilayah Sentul memberikan sensasi udara sejuk yang cocok untuk rekreasi.
Sentul didominasi perbukitan yang kini menjadi surga wisata bagi para pelancong.
Di Sentul bisa ngapain aja ya?
Saat libur panjang, Anda bisa menginap di Sentul.
Jadi pastikan Anda memilih tempat yang benar-benar membuat Anda rileks dan nyaman untuk staycation.
Staycation menjadi salah satu cara menikmati liburan Anda di Sentul.
Banyak tempat menginap yang bisa Anda pilih.
Hotel, resort, villa, bahkan camping.
Mulai dari yang modern sampai tradisional kayak gini nih, nasi ayam bekakak. Ini adalah ayam utuh yang dibumbui, disajikan.
Dengan nasi liwet, ikan asin, lalapan, ciri khas masakan Sunda. Minumnya jamu, baik untuk kesehatan. Ketiga, wisata edukasi.
Di Desa Bojongkoneng misalnya, Anda bisa melatih kreativitas anak dengan membuat tembikar.
Membuat tembikar bisa menjadi wisata edukasi yang menarik terutama bagi anak-anak.
Hasilnya tidak perlu sempurna, minimal mereka mengetahui teknik pembuatan benda-benda.
Yang terbuat dari tanah liat.
Atau belajar membatik.
Untuk mencintai Indonesia. Nah, kita buat ngebatik itu dengan sangat mudahnya.
Jadi kita buat supaya anak-anak mengenal, kemudian nanti mencintai gitu.
Berikutnya, wisata alam.
Sentul cocok bagi Anda yang gemar trekking.
Hutan dan air terjun bisa menjadi pilihan.
Ada cara menarik untuk menikmati keindahan air terjun ini adalah dengan makan langsung di dekat air terjunnya.
Seperti ini nih.
Ini kan makan di dekat air terjun nih.
Rasanya wow banget.
Pokoknya cuacanya juga sejuk, cuman ada monyet-monyetnya gitu deh.
Tapi puas.
begini murah meriah

Curug Aren di aliran Sungai Citeureup adalah salah satu air terjun berair jernih di kawasan Sentul.
Ada banyak pilihan destinasi air terjun di kawasan Sentul.
Ada yang 15 meter seperti di belakang saya.
Ada juga loh yang sampai 25 meter.
Banyak kegiatan outbound yang bisa Anda lakukan di Sentul.
Memanah salah satunya.
Permainan ini bisa melatih konsentrasi.
masih cukup berusaha

Memanjat lembah terjal cukup menantang.
Pastikan Anda mengenakan alat keselamatan saat melakukannya.
Ingin memacu adrenalin?
Off-road bisa menjadi pilihan.
Kontur jalan berlumpur di kawasan Sentul cocok.
Menjadi masalah, ada badan jalan yang rusak, ada yang mulus, berkelok, tanjakan, dan turunan.
Kedua, pilih waktu yang tepat karena curah hujan tinggi, datanglah saat cuaca cerah.
Ketiga, bersiaplah menghadapi kemacetan saat musim liburan atau akhir pekan.
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.